Aduh, sudah deh. Memang kita tahu bersama masalah ekonomi, semua juga berjuang ya untuk memenuhi itu semua.
Memenuhi kebutuhan hidup, apalagi juga ada tuntutan sebentar lagi Lebaran, harus bayar zakat lagi.
Dan berbagai macam hal yang harus kita penuhi selama bulan Ramadan ini.
Nah, berikutnya pemirsa masih berhubungan dengan bulan Ramadan ya.
Ini surat edaran yang diterbitkan Lurah Cilandak Barat dan Ciganjur terkait penggalangan infak dan zakat.
Ramai menjadi perbincangan masyarakat.
Surat yang tengah viral belakangan hari ini dilatar belakangi seruan Gubernur DKI Jakarta.
Tentang gerakan amal sosial Ramadan tahun 2018.
Nah, tak hanya menuai pro kontra, status badan hukum Bazis DKI Jakarta pun dipertanyakan.
Inilah surat edaran pengumpulan zakat, infak, dan sodako sebesar Rp1 juta.
Yang ditujukan kepada para ketua RT di wilayah Cilandak Barat, Jakarta Selatan.
Abdul Haris, Ketua RT 09 RW 10 membenarkan adanya surat edaran yang dikeluarkan oleh Lurah Cilandak Barat tersebut.
Dirinya mengaku keberatan.
Dengan nominal dan mengalami kendala dalam pengumpulan dana.
Dari kantong sendirilah.
Tapi begitu di nominal ini sekarang, ya saya berat dong. Akhirnya saya mintakan.
Nah, kesulitan saya sekarang selaku RT 9 yang kebetulan memang dekat masjid.
Mereka semuanya berzakat, apalagi infak jelas ke masjid.
Jarang dan tidak ada yang ke RT.
Nah, padahal kan kewajiban kita dari kelurahan ini jelas.
Lurah Cilandak Barat pun memberikan klarifikasi.
Menurutnya surat edaran pengumpulan zakat, infak, dan sodako tersebut tidak bersifat memaksa.
Selain itu, ia membenarkan memang surat edaran terkait Peraturan Gubernur DKI Nomor 7 Tahun 2018.
Mengenai dasar hukum pengumpulan zakat, infak, dan sodakoh.
Saya membuat surat edaran ini gitu.
Sekedar untuk memotivasi para ketua RT.
Ayo dong ajak masyarakatnya, warganya berdayakan, gerakan untuk ikut beramal sedekah.
Melalui bajis yang dikumpulkan oleh RT.
Menanggapi hal itu, Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno menegaskan.
Tidak ada imbauan agar setiap ketua RT mengumpulkan dana zakat dengan besaran Rp1 juta.
Tidak pernah ada instruksi khusus untuk setiap RT harus mengumpulkan 1 juta.
Jadi itu interpretasi dan adaptasi masing-masing lurah.
Dan tentunya kita kearifan lokal di sini lurah lebih mengenal.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan pun memanggil lurah-lurah.
Yang menargetkan nominal dalam surat edaran himbauan zakat.
Pemprov DKI Jakarta hanya menjadi fasilitator penyaluran zakat dari warga.
Yang menjadi persoalan berikutnya adalah basis DKI Jakarta.
Yang dicantumkan dalam surat seruan Gubernur DKI Jakarta.
Badan Amil Zakat Nasional atau Baznas menyatakan tidak mengakui keberadaan Bazis DKI Jakarta.
Baznas selaku satu-satunya lembaga pemerintah non-struktural resmi pengelola zakat di Indonesia.
Menyatakan basis DKI Jakarta hingga saat ini menjadi satu-satunya basis tingkat provinsi di Indonesia.
Yang belum melakukan penyesuaian terhadap Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2011 tentang pengelolaan zakat.
Tindakan pengelola Basis Jakarta yang melakukan pemungutan dan pengumpulan zakat.
Dinilai sebagai pelanggaran hukum yang dapat dikenai sanksi pidana.
Sanksinya adalah pasal 41.
Denda 50 juta.
Waktu itu kan masih dalam tahap transisi.
Yang masih ditolerir kan mereka juga datang di berbagai pertemuan.
Sebelumnya Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menargetkan penerimaan zakat, infak, dan sedekah sebesar 300 miliar rupiah melalui basis DKI Jakarta.